Sterilisasi memang tadi pihak kepolisian tidak.
Orang tersangka yang diancam ancaman hukuman 5 tahun lebih itu harus didampingi.
Nah, rekonstruksi ini kan bagian daripada pemeriksaan, bagian dari proses penyidikan.
Untuk membuat terang ya peristiwa pidana.
Nah, ini tidak didampingi kan kalau memang Pegi Setiawannya ada.
Jadi kami juga mempertanyakan kepada penyidik, ya, kenapa tidak diberi tahu pihak kuasa hukum.
Nah, kami mau nemui penyidik ini kesulitan ini kan.
Karena saking banyaknya, siapa yang penyidiknya siapa, kami mau menanyakan sebenarnya.
Jadi kami mempertanyakan sebenarnya ya.
Nah, jadi harus didampingi sebenarnya. Ya.
Khawatir ya, apa yang tidak Peggy lakukan ya disuruh melakukan.
Kalau didampingi kan enak, fair, tahu.
Mau menanyakan ke penyidik ini, nggak tahu penyidiknya ini di mana ini.
Jadi harusnya sih dikasih tahu biar fair.
Sudah tahu kasus ini menjadi perhatian publik ya. Udah.
Se-Indonesia semua memantau, memonitor.
Dengan diberitahu itu adalah salah satu untuk menunjukkan bahwa penyidikan ini fair.
Ada keadilan di sini. Ya, Aldi, tadi saya juga.
Kita